Mengurangi atau malah makin macet?
Kalau untuk lihat galeri masa naik motor gitu kan.
Hamin 2 minggu sebelum timnas akan berangkat ke Doha untuk melakoni FIBA Asia Cup window 3.
Jadi setelah tadi pembentukan, nah dan kemudian dicetak dengan polanya, saat ini adalah saya.
MotoGP Mandalika menjadi seri ke-16 dalam kalender balap MotoGP.
Oh, enak dong ya jadi dia ya. Baik, Ngomong enak. Enak.
Masing-masing dusun atau desa merayakan secara berturut-turut dengan waktu dan cara pembagian berkat yang berbeda-beda.
Kebutuhan Indonesia, beberapa pasal dibuang dari yang.
Menjauhkannya dari resesi teknis.
Karena kan selisihnya juga nggak jauh, paling 7 poin, 8 poin, 6 poin, 9 poin gitu doang kan.
Biasa nih Brooklyn dengan James Harden-nya.
Nah, oleh karena itu setelah 2 tahun ini animo pemudik itu akan tinggi ya.
Tapi ini yang waktu itu gue omongin di berapa pekan lalu.
Sebenarnya kalau kita jadi konsumsi publik sih kita enak gitu dengerin podcast pemain cadangan.
Yang kedua juga bersentuhan kepada alat alat atau barang barang sekitar penderita.
Karena mereka ini berasal dari market rural, jadi dari tim sisi tim operational sales kita itu harus doing extra miles gitu loh.
Dan juga kita dapat berbagi pengalaman kepada kawan-kawan yang mau bertanya.
Kayak pemain yang dalam tanda kutip kurang gitu.